Terlepas dari beberapa negara di Timur Tengah yang mulai melonggarkan pembatasan sosial.
Arab Saudi masih ketat dalam pemberlakuan kebijakan ini.
Nah, untuk mengetahui perkembangan selengkapnya, kita sudah bergabung dengan kita ini.
Ada yang sudah bergabung dengan kita, yaitu warga negara Indonesia yang saat ini berada di Riyadh, Arab Saudi, Gita Gayatri.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Gita.
Jadi gimana nih suasana sahur selama kurang lebih 3 minggu terakhir ini gimana di sana?
Sahur sebenarnya sama aja, sama aja, sama aja, tapi yang jelas sepi.
Dan semua terbatas, artinya dari segi groceries dan segala macam kita cuma bisa beli secara online.
Walaupun semenjak Ramadan hari ketiga.
Pemerintah Saudi sudah mulai agak melonggarkan dengan mengizinkan warganya untuk keluar.
Membeli groceries dan farmasi masih terbatas di dua hal itu.
Dari jam 6 pagi sampai.
Sorry, 9 pagi sampai.
Jam 5 sore. Tapi ya karena memang banyak syarat, jadi kita seadanya aja dari groceries yang online tersebut.
Terus kemudian kita olah sendiri, jadi nggak ada opsi untuk membeli.
Ya, untuk kegiatan beribadah berarti otomatis dihentikan ya ke masjid.
Kemudian juga kegiatan pengajian seperti itu.
Nah, bagaimana dengan Anda? Bagaimana? Silakan.
Jadi kalau di masjid dari bulan Maret itu, awal Maret kami sudah dihentikan semua kegiatan.
Tidak boleh ada kegiatan di masjid sama sekali.
Termasuk ketika memasuki bulan Ramadan.
Ada peringatan lagi untuk tidak boleh mengadakan sholat tarawih di masjid.
Yang saya tahu di masjid sekitar rumah kami ada polisi yang berpatroli.
Just in case ada yang coba-coba untuk tetap menjalankan.
Jadi ada sanksi yang cukup berat.
Jadi semua menjalankan ibadahnya di rumah masing-masing.
Kalau kami komunitas Indonesia di sini kebetulan memang ada pengajian.
Virtual gitu ya.
Sebulan 2 bulan terakhir ini kami virtual mengajinya.
Lalu kalau berbicara nih mengenai sahur.
Ini kira-kira menu sahur apa sih yang dinikmati oleh Gita pagi hari ini?
Keluarga saya lidahnya udah sangat lidah Indonesia, Mbak.
Jadi ya masak sehari-hari standar Indonesia. Saya.
Gak susah ya dapat bahan-bahan masakan untuk masakan Indonesia?
Tidak sulit menemukan di sana?
Jadi banyak. Kebetulan kalau di Saudi ini kami lebih banyak dapat bahan makanan Indonesia.
Sebelum di sini kami tinggal di Singapura, itu malah agak beberapa bahan sulit.
Tapi di sini ada yang namanya Bakala Indonesia.
Bagala itu adalah kayak toko khusus bahan-bahan makanan dari Indonesia. Jadi nggak.
Masalah tempe, segala tempe, tahu, bakso, dan.
Kawan-kawannya itu aman. Jadi kita tetap bisa makan masakan Indonesia di sini. Kerupuk udang.
Kerupuk udang juga ada di sana nggak?
Semua ya. Emping dan kawan-kawan terasi aman semua. Iya.
Ini Gita, kalau kita bicara mengenai aktivitas tadi Anda katakan memang ada pembatasan.
Di negara-negara lain juga seperti itu.
Mungkin di Eropa, di Paris, di kota Paris dan juga beberapa negara di kawasan Eropa.
Setiap orang akan keluar rumah mendapatkan pas dulu ya, kayak surat izin.
Apakah di sana juga seperti itu?
Ya udah nasibnya mengandalkan pada online.

Beberapa officer itu masih harus melakukan yang namanya piket.
Itu mereka harus punya surat khusus.
Yang harus kalau dari kantor harus kantornya yang apply.
Kalau ke dokter harus pribadi mengapply.
Dan kita harus bawa surat itu dan tujuannya dari rumah destinasi ke situ harus udah di situ aja.
Nggak boleh kayak belok-belok dulu deh ke supermarket ini gitu, nggak boleh.
Jadi benar-benar ketat, dulu pengawasannya itu setiap sekian ratus meter itu udah ada pos polisi lagi, pos polisi lagi.
Tapi selama Ramadan ini itu yang saya bilang tadi agak longgar, diizinkan untuk keluar, bahkan keluar distrik.

tapi di tanggal dua puluh tiga sampai dua puluh tujuh mei jadi mulai tiga puluh ramadan sampai empat siawal itu total dua puluh empat jam tidak boleh alasan apapun untuk keluar rumah
Jadi mulai 30 Ramadan sampai 4 Syawal.
Itu total 24 jam tidak boleh alasan apa pun untuk keluar rumah. Jadi mereka benar-benar mengantisipasi Idul Fitri tidak boleh ada yang berkumpul atau keluar rumah sama sekali. Bahkan kayak tetangga gitu juga nggak boleh.
Oke, nah ini berbicara mengenai pelonggaran lockdown di sana.
Tadi kan banyak yang mengatakan bahwa aktivitas warga sudah
Diberlakukan dari jam 9 pagi sampai 5 sore.
Nah, bagaimana dengan bisnis di sana?
Apa saja yang sudah mulai dibuka?
Lalu juga apakah sudah ada aturan mengenai nanti salat Id di sana seperti apa?
Ya, kalau bisnis sejak Ramadan ini saja, terbatas di Ramadan ini saja, restoran mulai buka, walaupun lebih banyak delivery.
Mal terbatas sekali itu sudah buka, walaupun tidak semua outlet di dalamnya buka.
Selebihnya memang tidak boleh, tidak diizinkan untuk buka.
Jadi hanya yang berkaitan dengan makanan dan farmasi itu saja yang boleh.
Salon juga belum dibuka ya?
Kalau soal itu sudah jelas dari awal sudah diinformasikan bahwa.
Tidak boleh ada sholat id di masjid mana pun. Jadi kita sudah dihimbau untuk sholat di rumah masing-masing, bapak menjadi imam keluarganya masing-masing, seperti itu.
Baik, Gita Gayatri, terima kasih untuk perbincangannya pagi ini terkait dengan bagaimana suasana.
Selama Ramadan ketika pandemik di Riyadh. Salam buat keluarga dan tetap jaga kesehatan di sana.
Baik, terima kasih.